Badannya Roman gimana ya?
Ada lukanya nggak ya?
Buka warteg gua depan rumah.
Boleh numpang kamar mandi nggak?
Nggak bayar kan ya?
Gina, aku di kamar mandi.
Bukan ninggalin Gina untuk selamanya.
Pangeran Kodok mah banyak yang suka.
Kau kenapa?
Bukan gitu.
Di kamar mandi ada abang gue.
Ya udah gak apa-apa, Bobby tunggu.
Kenapa jangan, hah?
Jangan ditunggu, terobos aja.
Di kamar mandi.
Sampai Firaun hidup lagi juga.
Duh, gimana nih?
Gue harus cepet-cepet kasih tau Darren.
Deren, Bobby masih tetap mau.
Kelar, udah fix banget perang dunia.
aduh gimana ya
Ya.
Aduh, gimana ya?
Gimana ya?
Kayaknya boleh juga nih.
Bener masih ada.
Biasa dipanggil Ibob.
biasa dipanggil ibob
Duh, si Bobby kenapa pakai SKSD segala sih?
Bikin gue tambah ribet.
Aja.
Boleh salaman nggak?
Kan muhrim kali nggak boleh megang ya?
Bobby salah apa?
Tadi ngomong pakai bahasa Indonesia, bukan bahasa Uganda.
Nggak ngerti kali dia.
Ya gak suka lah, orang kakaknya Gina cowok.
Bukan gitu, maksudnya nggak suka secara personal sama Bobby.
Oh, bukan gitu, Bob.
Kakaknya Gina itu emang agak pemalu.
Ya udah, nggak apa-apa. Bobby maklumin kok.
Nanti kan kita jadi keluarga besar.
Dih, Bobby aja kali yang besar.
Bukan itu maksudnya.
Aduh, udah open gate tuh.
Aduh, udah dah.
Perut Bobby udah chaos nih dulu.
Ah.
Rumah besar sekali.
Eh.
Tapi kakaknya Gina tidak asing ya.
Ah, dasar si Bobby.
Udah datang gak diundang.
Spaghetti buatannya Gina dimakan juga.
Kalau bukan temen udah gue kempesin lu, Bob.
Lan, makasih ya udah mau jalan bareng sama kita.
Biarin. Ya udah, Man. Gua
Anterin Wulan ke dalam dulu ya. Nggak usah, Sam. Sampai sini aja. Nggak apa-apa kok. Oke, ya, jalan. Makasih udah nganterin.
Gue pulang.

terima kasih udah nganterin gue pulang